Dan terlalu di tahun 2017 ini memang banyak sekali tokoh yang menghiasi drama politik dan juga hukum di Indonesia.
Dan tentu saja namanya drama, tentu saja juga melibatkan peran dan juga cerita.
Dan yang pasti juga ada predikat aktor terbaiknya.
Sudah ketebak kan?
Predikat aktor terbaiknya bisa dijawab ya.
Koresponden politik CNN Indonesia Budi Adiputro memiliki laporan khusus untuk Anda.
Kira-kira siapa yang jadi aktor politik dan hukum terbaik di tahun 2017?
Gimana kalau duo maut DPR, Fahri Hamzah dan Fadli Zon?
Kayaknya bukan lah ya.
Kalau Ahok, ya Ahok bisa juga, tapi kayaknya kurang jago acting.
Kalau Ahmad Dhani, Ahmad Dhani sih penyanyi ya, bukan pemain peran.
Jadi kayaknya kurang cocok jadi aktor terbaik.
Kalau Jokowi, Presiden Jokowi lumayan lah.
Tapi kayaknya bukan Presiden Jokowi juga ya.
Kita geser lagi.
Kayaknya piala jatuh kepada Setia Novanto.
Tapi kayaknya bukan cuma saya aja yang bilang Setia Novanto jago drama.
Sutradara hebat dan kenamaan ini juga bilang bahwa dia juga jago drama loh.
Mungkin sekali nanti.
Akan ada istilah telenovanto atau Setia Novela.
Tapi kenapa sih disebut Telenovanto dan Setia Novela?
Nah, saya akan ajak Anda untuk sedikit mundur ke belakang.
Tahun 2017 sepertinya jadi tahun yang kurang mengembirakan bagi Novanto.
Ia terpaksa melepaskan dua jabatannya, Ketua DPR dan Ketua Umum Partai Golkar.
Karena harus menyerah kepada KPK.
Ia diduga ikut mengatur.
Pat gulipat proyek KTP elektronik senilai 5,9 triliun.
Nama Novanto disebut berpuluh-puluh kali di persidangan.
Dengan Bapak Setia Novanto.
Setelah sebulan lebih berstatus sebagai tersangka.
Novanto melawan dengan mendaftarkan gugatan pra-peradilan.
Berkali-kali dipanggil untuk diperiksa oleh KPK.
Novanto pun bergeming.
Bahkan dia sampai dirawat di dua rumah sakit yang berbeda.
Mulai dari indikasi vertigo,
Lalu gangguan jantung dan gula darah yang naik.
Penyakit Novanto kian parah hingga tim medis harus memasang dua ring di jantungnya.
Foto Novanto yang terbaring sakit pun tersebar dan menjadi viral.
Ada yang prihatin, tapi tidak sedikit yang berkomentar sinis.
Seperti politikus Golkar yang satu ini.
Mungkin karena banyak sakit jadi kayaknya cepet ngantuk kayaknya.
Namun sedikit asa hadir saat Hakim Tunggal Cepi Iskandar mengabulkan permohonan pra-peradilan Novanto pada 29 September 2000.
Yang otomatis menggugurkan status tersangkanya.
Selang beberapa hari kemudian Novanto dinyatakan sehat dan boleh pulang.
Novanto pun kembali beraktivitas sebagai orang politik yang punya kekuasaan berlimpah.
Tapi ketika ditanya apakah dia masih punya ambisi untuk mengejar jabatan.
Tidak, karena dia hanya ingin.
Satu aja, saya ini selalu berdoa yang penting selamat.
Kembali berstatus tersangka, Setia Novanto justru menghilang saat akan ditangkap KPK di rumahnya.
Novanto malah kedapatan.
Mengalami kecelakaan saat mobilnya menabrak tiang listrik.
Bukan cuma tukang bubur yang bisa naik haji.
Tapi gara-gara Novanto, tukang bakpao juga bisa naik kelas.
Buka.
tapi ada yang bisa menangkapnya
karena dia masih berusaha

Lagi-lagi kejadian ini memancing kreativitas netizen.
Bahkan tiang listrik yang ditabrak dijadikan objek masyarakat untuk berfoto.
Dalam persidangan, biasanya orang kalau mau menghindar itu jawabannya cuma dua.
Tidak tahu atau lupa.
Kalau tahu mantuk-mantuk atau jawab.
Apakah saudara terdakwa bisa mendengarkan pertanyaan saya?
Skoros kita cabut.
Apakah nama saudara Setya Novanto?
Saya udah 4 kali.

keluhannya adalah batuk dan bukan diari

Keluhannya adalah batuk dan bukan diare, dan kemudian dikasih obat batuk, Yang Mulia. Beneran sakit nggak ya?
False imputation adalah salah satu jenis pura-pura sakit.
Salah satu jenis malingering.
Berupa mengklaim penyakitnya A.
Tapi gejalanya sama sekali tidak ada hubungannya dengan penyakit A.
Kecerdikan Novanto dalam menghindari jerat hukum pun diakui analis politik.
Merupakan sebuah inovasi yang baru.
Dia melakukan apa saja yang pernah dipikirkan dan tidak pernah dipikirkan orang.
Termasuk ada tiang listrik menabrak mobil itu kan ada satu kreativitas yang luar biasa.
Dalam pengertian itu.
Novanto masih bisa punya peran besar di tahun 2018 nanti.
Yang memungkinkannya untuk membuat tsunami politik.
Novanto itu bukan secara hukum saja.
Tapi secara politik juga akan mungkin akan bisa melibatkan nama-nama yang sangat besar.
Saya ini selalu berdoa yang penting selamat. Gitu. Budi Adiputro, CNN Indonesia. Luar biasa ya. Apa tadi Telenovanto atau Setia Novela? Atau Setia Novela. Ya, kalau kita bilang memang sepandai-pandainya tupai melompat, akhirnya toh jatuh juga gitu ya. Ini belum selesai ya. Tapi ini belum selesai, Dramanya belum selesai. dramanya ya. Akan berlanjut nanti ke tahun 2018. Masih berlanjut-lanjut lagi ke tahun-tahun. Iya kan, kalau kita lihat memang Setya Novanto kan terlibat dalam beberapa kasus besar ya, ada Kesi Bank Bali, kemudian ada impor beras, kemudian ada juga tentang limbah beracun dan sebagainya. Nah, yang terakhir ini tentang KTP elektronik akhirnya berhasil ditetapkan menjadi tersangka dan masuk dalam proses persidangan jadi